Jadi banyak juga secara teman-teman akademis yang mereka juga.
Kadang-kadang mereka juga bisa dikatakan dari iseng mereka bermain.
Lalu mereka bisa ya berlatih lah, menguji mental.
Itu kan langsung dilihat publik pada saat itu. Itu banyak dulu yang teman-teman studi-studi.
Sepi, terutama di Malioboro. Semakin malam, Malioboro semakin bersuara. Musisi jalanan saling bersahutan, beradu melodi untuk menarik perhatian. Malioboro seperti menjadi jantung bagi Yogyakarta. Keramaian di sini.
Menemukan identitas dirinya. Era 60 hingga 80-an menjadi zaman keemasan bagi musisi jalanan di Jogja.
Di masa inilah, musisi jalanan dianggap setara dengan musisi profesional.
Bahkan dari jalanan muncul seniman-seniman yang sangat dikenal masyarakat hingga saat ini.
Sebut saja Iwan Fals, Eko Ompong, hingga Sujud Kendang Sutrisno.
Bahkan nama terakhir, yaitu Kendang Suju Sutrisno, selalu dirindukan kehadirannya oleh masyarakat Jogja.
Dan itu kalau dia ngamen, saya pun masih kecil waktu itu, dari kecil selalu ngikutin dia.
Begitu udah pindah dari kampung ya kita udah pulang lagi.
Kendang Sujud memulai karir di jalanan sejak berusia 11 tahun.
Memiliki darah seni yang mengalir dari kedua orang tuanya.
Sujud mengabdikan lebih dari separuh hidupnya untuk berkesenian di jalanan Jogja.
Kedung sabunku cukup janggel.
Jagung. Andukku saka anduk sarung. Dolan aku montor cilik ketiban.

Kalau ada acara nanti lagunya siapa itu nanti saya bikin humor.
Supaya pengunjung itu bisa tertawa, bisa banyak yang senang.
Ya lagunya ya seperti.
Mata indah, bola pingpong, ana bocah kecemplung gentong.
Ngejak mulih numpak andong tekan omah ban dondong gitu.
Ciptaan Iwan Fals, tapi cuma saya bikin berapa bait gitu.
Sujud Kendang tak menyebut dirinya sebagai pengamen, musisi jalanan, ataupun seniman.
Dia menjuluki dirinya sebagai pemungut pajak rumah tangga atau PPRT.
PPRT itu kalau teman saya itu istilah pengamen.
Itu ya juga sama saja.
PPRT ya pengamen, tapi ini secara singkat.
PPRT itu penarik pajak rumah tangga.
Jadi saya kerja setiap hari, masuk kampung, keluar kampung, menghibur masyarakat.
Saya sudah menyanyi, nanti dikasih imbalan sukarela.
Nah, hasil itu saya gunakan untuk seperti saya mendapat pajak bangunan.
Itu hasil saya untuk pajak bangunan rumah.
Terus nanti pajak listrik, itu hasil kerjaan saya untuk pajak listrik.
Pajak air itu ya hasil kerjaan saya untuk pajak.
Air. Nanti kalau warga usia lanjut, kondisinya sudah tidak memungkinkan.
Dia sering opname itu untuk bantu warga.
Namun, karena usianya yang semakin menua dan mulai sakit sakitan.
Pria kelahiran 1953 ini sudah jarang memungut pajak rumah tangga lagi.
Ia hanya sesekali mengamen dari rumah ke rumah.
Itu pun di desa yang dekat dari rumahnya.
Dari jalanan, Kendang Sujud punya sejumlah penghargaan.
Dirinya dijuluki sebagai pengamen agung oleh Jaduk Ferianto.
Salah seorang seniman ternama di Jogja.
Sujud Kendang juga pernah tampil di berbagai festival.
Baik nasional maupun internasional.
Kalau caranya yang mengganggu mungkin yang tidak boleh.
Tapi kalau itu memang pemerintah kasih wadah, kenapa tidak?
Mereka kan punya kualitas, punya skill.
jangan lupa untuk berlangganan dan berlangganan
Tertelan kenyataan kemajuan.
Di bumi persadaku. Suara palsu gamelan perunggu, alunkan tembang langka. Tertelan.
Kemajuan di bumi persadaku. Grup musik ini bernama Kelompok Penyanyi Jalanan Malioboro atau KPJM.
Mereka terbentuk atas dasar senasib sepenanggungan.
Sebenarnya kalau tujuannya itu sederhana.
Ada yang namanya kelompok penyanyi jalanan itu, ada yang bikin album, ada juga yang bersosial.
Dalam hal sosial ini nanti ada beberapa teman atau keluarga yang sakit, kita bisa membantu dalam bentuk sosialnya untuk solidaritas.
Jadi tujuannya itu sederhana saja kok, nggak begitu berat.
Pembentukan KPJM juga bertujuan menjadi wadah bagi musisi jalanan Jogja yang ingin memperdalam ilmu bermusik mereka.
Dahulu, saat sebagian besar anggota mereka masih aktif mengamen di Malioboro.
Sesama anggota KPJM dan musisi jalanan lainnya selalu bertemu untuk berbagi ilmu musik.
Dari sini, mereka tak sekedar mengamen, tapi juga mulai merambah dengan bermain musik di kafe-kafe yang ada di sekitar Malioboro.
Di sepanjang jalan Malioboro mulai lesehan juga mulai rame itu kita tahun.
Itu kita sudah bikin satu bentuk dalam satu yang berbentuk musik country. Musik country yang berbentuk western ya. Itu memang yang.
Dulunya memang kalau di jalan itu kelihatannya sangat nyaman sekali.
Kelompok Penyanyi Jalanan atau KPJ saat ini memiliki ribuan anggota yang tersebar hampir di seluruh wilayah di Indonesia.
Oh, kalau yang di Malioboro dulu banyak. Ada yang dari Surabaya.
Ada yang dari Bandung, teman-teman itu banyak. Kalau.
Kalau kadang pas setelah kita malam, agak ke malam setelah jam 12 itu kan kita kumpul.
Kalau kita kumpul, pasti itu Sabang sampai Merauke.
Kita diskusi tentang apa, tentang musik, tentang budaya, itu pasti.
Itu tahun-tahun sekian itu memang menyenangkan pada saat itu.
Itu banyak musisi-musisi jalanan memang itu sangat memberi satu keindahan familiar, kita saling sharing, kita saling.

kita harus mencari jalanan yang lebih baik
Komunitas inilah yang mereka jadikan alat untuk berperang melawan industri musik tanah air.
Sebagian besar dari mereka menciptakan lagu dan membuat rekaman.
Lalu, kasetnya mereka pasarkan ke sesama anggota KPJ yang ada di Indonesia.
KPC itu mengawali teman-teman indie yang lain di Jogja.
Jadi kami sudah membuat album indie.
Ada sekitar 9 lagu.
Kita rekam sendiri dan kita distribusikan sendiri.
Ke teman-teman sendiri.
Kalau kita lagi bikin event, event kecil-kecilan mau besar juga langsung kita jual dengan kaset waktu itu.
Malam semakin larut.
Namun jalanan Malioboro belum juga sepi.
Malam ini, KPJM manggung untuk konser amal.
Grup musik ini memang salah satu yang masih aktif manggung dalam berbagai acara.
Lirik-lirik lagu mereka sebagian besar bercerita tentang masalah sosial yang belakangan dihadapi bangsa Indonesia.
Dari tergerusnya nilai-nilai budaya hingga kondisi zaman yang
Kalau larangan itu nggak boleh ya, karena itu ekspresi mereka.
Karena mungkin mengganggu.
Kalau caranya yang mengganggu mungkin yang tidak boleh.
Tapi kalau itu memang pemerintah kasih wadah, kenapa tidak?
Mereka kan punya kualitas, punya skill.
Kenapa nggak harus diwadahi mereka?
enggak appealsin mereka
sekarang tim malioboro broh
Woi.
mereka seperti apa orang handmade kali ya
Musik country pada tahun 1980-an, musik jalanan di Jogja kini menyuguhkan warna yang berbeda.
Salah satunya adalah penggunaan.
Setidaknya sejak 5 tahun terakhir.
Kini jumlahnya sudah mencapai puluhan grup yang tersebar di berbagai simpang jalanan Jogja.
Grup musik angklung Carihal misalnya.
Kelompok musik ini mendadak terkenal di dunia maya karena mengaransemen beberapa lagu musisi nasional dengan alat musik angklung.
ketua angklung cari hal misalnya
Penontonnya di YouTube bahkan mencapai lebih dari 1 juta orang.
Diketuai oleh Adi, grup angklung ini mulai mengamen sejak tahun 2015.
Berawal di simpang lampu merah, kini setiap malam Carehal mengamen di jalanan Malioboro.
Bojonegoro.
Alhamdulillah kita di lampu merah kalau pagi.
Sore kita di Malioboro, alhamdulillah bisa menyambung hidup, Mas.
Buat keluarga saya khususnya udah punya dua anak.
Siang masih sangat terik.
Di sudut lampu merah, Care Hall masih bersemangat mengais rupiah.
Biasanya, mereka menghabiskan waktu 3 sampai 4 jam di sini.
Seusai mengamen di lampu merah, grup musik angklung ini menyempatkan untuk latihan sejenak.
Ini sebagai persiapan sebelum mereka berpindah ke Jalan Malioboro.
Hop, hop, hop. Hop. Ki ketone nek tembang Tresno.
Saka jaipong disit ketok.
Biasa kaya pembukaan.
Kuwi pembukane, selanjutnya ngasih nyanyi ngono kuwi.
Tekan ref ngono kuwi engko variasi.
Arep sentakane kepiye?
Wis gari dibikin.
Apa? Ketipung karakter ketipung.
Itu kita udah punya sendiri.
Intinya ketipung kalau gendang.
Kayak yang di Sera-Sera.
Kalau pakai tangan.
Kan cuma seperti ini.
Kalau kita dengan setik.
kalau kita dengan setik
Carehal bersiap manggung di Jalan Malioboro.
Di sini, mereka mengamen sampai jam 9 malam.
Tak mudah untuk mendapat tempat mengamen di sini.
Adi dan kawan-kawan.
Wan bahkan pernah dilarang oleh manajemen setempat karena tidak memiliki izin.
Saya dulu di sini kan saya ceritanya mau menggantikan tempat dari Satria Jogja yang lama vakum.
Soalnya saya hanya dapat perintah dari teman saya yang dulu Satria Jogja.
Daripada tempat di Malioboro itu nggak dipakai, mendingan kamu tempatin.
Tapi ternyata setelah saya main di sini selama 2 minggu, saya dari pihak UPT ada yang memberhentikan musik saya.
Ada perizinan yang harus diurus.
Soalnya Satria Jogja udah nggak masuk di dalam UPT.
Semakin malam, suasana semakin ramai.
Mereka yang menyaksikan.
Rehal beraksi, tak sungkan ikut menyanyi dan berjoget bersama.
Semua larut dalam kegembiraan musik koplo yang dimainkan.
Tipe-tipe musik, kalau tipe musik saya kan tipe musik koplo, Mas.
Jadi ketipungnya itu kita udah punya paten, udah punya karakter sendiri.
Musik kita koplo.
Terus permainannya pokoknya koplo kayak yang.
Musik kita juga intinya mengembangkan musik tradisional menjadi perkusi.
Jadi ada drum, ada simbal.
Jadi tradisional dipaduin dengan musik musik apa namanya modern.
Aransemennya bisa dibikin jaipong, jazz, pop, koplo, seperti itu.
Bagi sebagian orang, jalanan adalah tempat yang jorok dan kumuh.
Tapi bagi mereka yang menggantungkan hidupnya dari jalanan.
Trotoar dan panasnya aspal di siang hari dapat menjadi panggung yang menentukan.
Keberlangsungan hidup mereka.
Termasuk bagi para musisi jalanan ini.